Situs resmi Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat atau Kostrad TNI Angkatan Darat mengalami peretasan.
Akibatnya, situs Kostrad menjadi tidak bisa diakses untuk sementara waktu.
Terkait kejadian ini, pihak TNI mengklaim bahwa tidak ada kedaruratan dan semua data sensitif telah diamankan.